Kita mulai Prime News malam ini dari gedung Parlemen Senayan.
Fraksi PDI Perjuangan di DPR menyatakan kadernya sangat siap menjadi wakil ketua DPR, MPR, dan ketua DPR dan juga MPR.
Siapa pun yang ditunjuk oleh Ketua Umum PDIP merupakan pilihan terbaik.
Anggota Komisi 1 DPR dari PDIP Andreas Hugo Pereira mengatakan revisi Undang-Undang MD3 telah melalui proses yang cukup panjang.
Adapun mengenai nama kadernya yang akan ditunjuk, semua bergantung pada Megawati Soekarno Putri.
Yang jelas, Andreas menambahkan siapa pun yang akan menjadi wakil ketua DPR dari PDIP harus memiliki leadership.
Keluasan dalam berkomunikasi dan jaringan yang luas di luar parlemen sehingga bisa menjadi representasi bagi DPR RI.
Baik Pak Utut maupun Pak Bambang Wuryanto kan sudah lama di fraksi kan, jadi mereka juga sudah sangat paham betul situasi di DPR ini.
Juga teman-teman yang lain juga tentu yang senior-senior yang sudah.
Cukup lama di DPR yang paham betul dengan bagaimana mekanisme kerja di DPR dan baik merepresentasikan partai baik ke dalam maupun keluar.
Karena pimpinan DPR itu kan speaker.
Speaker dari DPR ini yang merepresentasikan partai maupun representasi dari DPR baik ke dalam maupun keluar gitu.
Ke dalam menyusun agenda-agenda kegiatan di DPR.
Memimpin sidang di DPR keluar, ya mereka menjadi juru bicara DPR maupun juru bicara partai yang merepresentasikan DPR.
Majelis Permusyawaratan Rakyat akan melantik wakil ketua baru pada Selasa pekan depan.
Pelantikan tersebut akan dilaksanakan setelah DPR melantik wakil ketuanya yang baru.
MPR akan menambah tiga pimpinan baru yang berasal dari tiga fraksi, yakni PKB, Gerindra, dan juga PDIP.
Menurut Ketua MPR Zulkifli Hasan, pelantikan dapat dilakukan.
Karena undang-undang tentang MPR, DPR, DPD, dan DPRD atau Undang-Undang MD3 sudah diberi nomor oleh Presiden.
Kan hari Selasa.
Bukannya sehari setelah DPR, Pak?
DPR Selasa kan?
Iya, sama aja kan.
Soalnya Pak Zul kan dulu bilang hari Selasa, hari setelah DPR baru.
Ya setelah sehari atau setelah satu jam lah Pak. Tapi suratnya sudah masuk, Pak?
udah masuk pak suratnya
Karena ini yang penting kan sudah nomornya sudah ada ya.
Kalau undang-undang sudah sah ya kita jalankan.
Dulu kita menjalankan undang-undangnya belum ada nomor.
Jadi kalau sudah ada nomor, sudah sah, ya kita jalankan.
Berarti tiga fraksi itu suratnya sudah masuk ke pimpinan, Pak?
Nanti kan kita rapim hari Selasa siang.
Jam 10 Rapim, jam 1 Ragap.
Baru kita minta masukkan surat-surat.
Kalau sudah masuk, setuju, ya udah.
Sederhana aja gitu.
Sementara itu, Wakil Ketua MPR Hidayat Nur Wahid menyampaikan,
Hingga kini dirinya belum mendapat undangan.
Dan juga surat secara formal dan juga terkait putusan dan pelantikan.
Dari penambahan kursi pimpinan MPR.
Ia menambahkan hingga saat ini baru ada jadwal rapat gabungan.
Yang akan dilakukan pada Rabu pekan depan.
Untuk membahas revisi Undang-Undang MD 3.
Dan sekaligus berbagai pemahaman yang masih berbeda.
Dari jatah parpol di penambahan kursi pimpinan MPR.
Kalau selentingan sih sudah kedengaran lah.
Tapi secara formal pengajuan nama-nama itu kami belum mendapatkan tembusannya. Gitu ya.
Tapi apa pun yang jelas.
Kami akan melaksanakan ketentuan undang-undang.
Sekalipun sekali lagi perlu ada clearance.
Dan kemudian kesepakatan bersama antara rekan-rekan P3.
Dan rekan-rekan PKB dan rekan-rekan PAN.
Untuk kemudian menyepakati tentang siapa yang kemudian akan mengisi.
Tiga pimpinan MPR baru sesuai dengan ketentuan baru dalam MD3 itu.
Kita bergabung dengan koresponden CNN Indonesia Edo Ekariski.
Di gedung DPR RI di Senayan, Jakarta.
Edo, kalau kita merujuk pada jatah wakil ketua DPR dari PDIP.
Tentu ini kan.
Sepenuhnya diberikan mandat ini untuk menunjuk oleh Ketua Umum Megawati Soekarno Putri.
Tapi kalau dari teman teman fraksi PDIP di DPR, Edo.
Adakah informasi kemudian bagaimana kemudian mekanisme partai?
Untuk menunjuk wakil ketua DPR dari Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Dan seperti apa fraksi PD Perjuangan menyikapi sejumlah nama yang beredar?
Untuk menjadi kursi ataupun wakil ketua DPR dari PDIP?
Ya, dua nama yang beredar.
Revisi Undang-Undang MD3 ini digulirkan begitu, Reinhardt.
Yaitu nama Utut Adianto dan juga Bambang Wiryanto.
Itu dua nama yang memang dianggap oleh kader PDIP itu juga cukup kompeten.
Posisi mereka berdua yang menjabat sebagai satu sebagai ketua fraksi.
Dan yang kedua sebagai sekretaris fraksi itu dianggap cukup kompeten.
Untuk kemudian Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri.
Menunjuk keduanya menjadi calon pimpinan DPR.
Sesuai dengan revisi Undang-Undang MD3 yang berlaku.
Dan memberikan jatah satu kursi pimpinan untuk PDIP di DPR RI.
Sekalipun situasi yang berkembang saat ini tadi disampaikan juga oleh politisi PDIP.
Bahwa memang tidak ada hal-hal yang sifatnya konfrontasi di dalam internal PDIP.
Sifat yang kemudian membawa ke persaingan-persaingan tidak sehat.
Antara kedua itu tidak ada sama sekali.
Namun kedua orang ini dianggap kompeten oleh para kader Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Termasuk Ketua Umum Megawati Soekarno Putri.
Namun keputusan untuk menunjuk
Siapa yang akan ditunjuk untuk mengisi kursi pimpinan DPR.
Tetap sepenuhnya ada di tangan Megawati Soekarno Putri.
Dalam situasi yang berkembang menjelang memang nama ini akan kemudian dilantik oleh pimpinan DPR RI.
Situasi yang berkembang memang cukup dinamis begitu.
Namun memang kalau kita melihat dari beberapa perkembangan belakangan ini.
Bambang sendiri menyatakan dirinya tidak pede dalam tanda petik begitu, Reinhardt.
Untuk mengisi kursi pimpinan DPR, dan yang menguat sejauh ini adalah nama dari
Ketua fraksi PDIP yang selama ini ia jabat begitu, Reinhardt.
Namun masih kita akan tunggu nantinya keputusan yang akan diambil oleh Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri.
Sambil memang tidak dipungkiri tadi disampaikan juga.
Megawati sejauh ini juga meminta saran dan masukan dari beberapa kader-kader partai.
Yang menurut ia perlu untuk ditanyakan untuk menunjuk kemudian.
Siapa yang akan mengisi pos pimpinan DPR RI satu kursi.
Yang rencananya kalau tidak melenceng begitu akan dilantik.
Pada hari Selasa sesuai dengan jadwal sidang paripurna DPR RI, Reinhardt.
Baik, dilantik pada hari Selasa. Tapi Edo begini.
Pemberian kursi pimpinan kepada peraih suara terbanyak yang dilakukan.
Di tengah masa kerja DPR dan juga MPR ini kan sebenarnya juga masih dipertanyakan.
Nanti bagaimana kemudian pengambilan keputusan dan lain sebagainya.
Apalagi seharusnya ini dilakukan setelah pileg mendatang.
Seperti apa Anda menganalisis apa yang tengah terjadi di DPR saat ini?
Setelah kemudian Undang-Undang MD 3 resmi diberlakukan.
Apa yang terjadi dari revisi Undang-Undang MD3 ini sendiri, Reinhardt?
Memang sudah banyak dikecam oleh pihak masyarakat.
Ataupun pihak-pihak yang ada di luar DPR RI.
Kebijakan terkait dengan penambahan kursi dan juga beberapa poin-poin lain.
Yang dipermasalahkan ini terlanjur menjadi kebijakan yang memang tidak populer.
Di mata masyarakat. Namun apa pun itu Reinhardt, sesuai dengan aturan yang ada.
Meskipun tanpa tanda tangan dari Presiden Joko Widodo.
Kebijakan ini atau rancangan undang-undangnya akan resmi menjadi undang-undang setelah.
Dan itu sudah berlaku kemarin dan mau tidak mau memang.
Apa yang terjadi, dinamika yang terjadi di DPR MPR sejauh ini.
Nantinya akan tetap berjalan.
Impact yang akan dihasilkan dari kebijakan yang terlanjur tidak populer.
Di mata masyarakat ini nantinya kemungkinan pasti akan mempengaruhi.
Dari elektabilitas dan juga kredibilitas dari partai-partai politik.
Yang berperan dalam menggolkan revisi Undang-Undang MD3 ini.
Dan nampaknya memang secara politik dan juga sosial politik.
harusnya hal ini selalu berjalan jalan
Sangat berdampak akan kredibilitas dari partai politik.
Di mata masyarakat yang memang revisi Undang-Undang MD3 ini.
Di mata masyarakat sudah terlanjur menjadi hal yang tidak diinginkan.
Atau tidak disukai oleh masyarakat.
Jadi apa pun yang terjadi Reinhardt, semua mekanisme undang-undang.
Yang sudah disahkan akan bergulir di DPR MPR.
Namun apa pun yang terjadi di dalam MPR DPR.
Masyarakat secara sosial politik, masyarakat tetap bisa menilai.
Bahwa ini ada yang salah memang dalam proses bergulir ya revisi.
Undang-Undang MD3 tersebut, Reinhardt.
Baik, dan memang kalau masyarakat juga.
Ingin mengajukan gugatan bisa langsung.
Mengajukan gugatan ke gedung Mahkamah Konstitusi.
Terima kasih Edo Ekariski, koresponden CNN Indonesia.